Dalam rangka penyelidikan, ya masih penyidikan, ya sudah ditingkatkan penyidikan dan sudah ditetapkan sebagai tersangka hari Sabtu yang lalu itu dan sudah saya tanda tangan untuk ditahan, masuk tahanan.
Itu karena ankumnya kalau Pati kan Panglima TNI, sehingga sudah saya tandani dan langsung ditahan untuk dilaksanakan penyidikan lebih lanjut.
Ya tentunya seperti yang disampaikan oleh Presiden waktu itu koordinasi, koordinasi, dan koordinasi.
Tentunya kita sebagai penyidik Puspom TNI selalu berkoordinasi dengan KPK.
Belum, saya sudah melaporkan beliau, mungkin nanti beliau masih sibuk, mungkin kita akan evaluasi.
Tentunya saya minta masyarakat juga tidak khawatir dengan itu.
Karena saya lihat dari pembicaraan-pembicaraan selama ini seolah-olah TNI kalau salah masuk peradilan militer ini ada impunitas.
Tunjukkan mana impunitas yang di.
Terima oleh prajurit TNI ya kalau salah.
Pasti dilaksanakan penyidikan dan dihukum sesuai dengan peraturan perundang-undangan.
Undang-undang terutama karena kita yang masih berlaku Undang-Undang 3197 tentang peradilan militer.
Ya kita laksanakan seperti itu.
Kita tunduk pada hukum.
Kalau mau dirubah dan sebagainya, kita tunduk pada putusan politik negara.
Kita akan melaksanakan ini.
Ini adalah keputusan politik negara.
Ya kita laksanakan.
Ya, kalau masih ragu-ragu.
Penjaranya kayak apa?
Penyidikannya kayak apa silahkan.
Jadi jangan selalu bilang produk Orde Baru.
Kita semuanya produk Orde Baru.
Kita akui atau tidak produk Orde Baru semua ya.
Karena memang saat itu kita lalui semua, Pak.
Jadi jangan terus menuduh TNI ini produk Orde Baru.
Semua produk Orde Baru.
Ayo kita akui atau tidak.
Tentunya kita sudah berubah.
Ya, sesuai keputusan politik pemerintah.
Kita sudah berubah, berubah, dan berubah.
Kalau nggak percaya.
Datang ke TNI.
Kami pun juga tidak tertutup untuk itu.
Kami sekarang ini sudah terbuka jauh dibanding dengan zaman-zaman dulu.